Makanya Elsa marah dan mungkin.
Elsa yang bunuh Roy.
Pak, jadi tadi kamu.
Udah ngancurin makamnya Nindi.
Tadi pas ada tukang galinya dan.
Cuacanya juga cerah jadi.
Semuanya lancar kok.
Terus kamu udah bilang sama Andin dan Al?
Duduk, duduk sini.
Biar.
Elsa. Ma, tolong panggil Elsa, Ma. Andin sama Al.
Sebentar ya. Sebentar.
Katanya mau ketemu sama kamu.
Baru tadi pagi gue datang.
Sore mereka udah muncul lagi.
Kira-kira hukuman apa yang mereka mau kasih ke gue ya?
Yuk kita keluar ya.
Kamu temuin dulu mereka.
Elsa hamil dengan Roy.
Dan Roy nggak mau bertanggung jawab.
elsa juga gak mau bertanggung jawab
Makanya Elsa marah dan mungkin Elsa yang bunuh Roy.
Roy, apa benar semua ini?
Apa benar kamu hamili Elsa?
Kalau kamu memang benar menghamili Elsa, kamu harusnya bilang sama mama.
You should have told me.
Kalau kamu bilang sama mama, kita bisa cari jalan keluar bersama.
Kita cari jalan keluarnya.
Dan kamu pasti masih berada di sini.
Mama dan semua.
Ini gak akan terjadi.
Apa masalah ini di kamu, Roy?
Atau mama yang salah?
Mama gak peka dengan keadaan kamu.
Sebenarnya yang sedang kamu alami, Roy?
Oma kenapa? Kok Oma nangis?
Mama jangan nangis ya.
Aku sedih kalau aku lihat Oma nangis.
Udah gak nangis lagi.
Daripada Oma sedih.
Pak Uya sama Encus.
Ada di ruang.
Main tebak-tebakan hewan.
Oma main sama Rena ya.
Nah, ini kan.
Kan udah rapi.
Ini mah rapi juga.
Di belakang.
Siapa nih?
Pak Uya, Encus, Miss Kiki, Oma ikutan main ya.
Terus gimana nih cara mainnya, Rena?
Oma, Encus, Miss Kiki, dan Pak Uya.
Om Bima dulu buat nentuin grupnya.

Sekarang kita hompimpa.
Nah.
Pipa lagi ya.
Oke, yuk. Satu, dua, tiga.
Berarti Ncus sama Oma ya?
Kiki sama Pak Uya.
Ih, Reina masa Mas Kiki sama Pak Uya sih?
Ya jelas dong Ayang Kiki.
Sebab Ayang Kiki itu udah ditakdirkan kepada Uya.
Oke, aku jadi jurinya ya.
Terus ada yang peragain.
Yang banyak benar itu yang menang. Oh.
Karena Miss Kiki dan Pak Uya yang kalah hobi Pak.
Jadi Miss Kiki dan Pak Uya duluan ya.
Miss Kiki yang peragain.
Uya yang tebak.
Cuman boleh 3 kali tebak.
Awas sampai kalah ya.
Jangan sampai Pak Uya lihat.
Jangan sampai Pak Uya lihat.
Awas ya Uya kalau sampai kehabisan nebak.
Kita harus kalahkan Ibu dan Mbak Mirna.
Semangat, semangat Demplon. Iya.
Sejak kapan pocong jadi binatang?
Nih ya, tak kasih ini lagi ya.
Masa kodok sih Uya?
Nih ya terakhir, terakhir.
nih kesempatan terakhir
Awas kalau sampai gak bisa nebak.
Ah, udah pasti tuh mah.
Jawabannya kanguru.
Ancus sama Oma.
Oke, Njus di sini ya.
Awas, jangan sampai kelihatan.
Oma. Nah, Bu Bos siap ya, Bu Bos.
Saya bingung ini.
sekali lagi betul
Kali kesempatan, Bu.